Berbeda dengan penyakit endemik sesuai dengan sebutannya.
Penyakit langka atau rare disorder.
Ini hanya diderita segelintir orang.
Namun kerap berakibat fatal bila tidak ditangani dengan baik.
Nah, setiap negara memiliki definisi yang berbeda terhadap penyakit langka ini.
Di Amerika Serikat misalnya.
Suatu penyakit disebut langka jika jumlah kasusnya itu kurang dari satu di antara 1.500 dalam sebuah populasi.
Sementara di Jepang, penyakit langka itu ditemukan kurang dari 1 dalam 2.500 dari sebuah populasi.
European Organization for Rare Diseases juga menilai penyakit langka ini dengan batasan jumlah kasus kurang dari satu setiap 2.000 orang.
Sementara di Indonesia mendefinisikan penyakit langka ini jika penderitanya kurang dari satu.
Dari 2.000 orang.
Nah, apa-apa saja jenis penyakit langka yang ada di dunia?
Dan apa yang menjadi faktor penyebab serta seberapa besar peluang penderita mampu menjalani hidup normal?
Insight kali ini akan mengulasnya bersama saya, Desi Anwar.
Ya, pemirsa, rare diseases atau rare disorders adalah penyakit langka yang menyerang sebagian kecil populasi manusia di seluruh dunia.
Nah, meski hanya sebagian kecil, jumlah penderita penyakit langka di seluruh dunia itu bisa mencapai ratusan juta orang.
Nah, sebuah penyakit itu disebut langka jika pada satu jenis penyakit hanya terdapat sekitar 50.000 hingga
Ribu orang penderita.
Penyakit langka terjadi di seluruh dunia dengan perbandingan sekitar satu penderita per 2.000 orang.
Sementara itu, jumlah penderita penyakit langka kini telah mencapai 350 juta penderita di seluruh dunia.
Nah, bila seluruh penderita penyakit langka tinggal di satu negara yang sama,
Maka negara ini bisa menjadi wilayah dengan populasi paling banyak ketiga di dunia.
Kita lihat di sini penderita penyakit langka di Tiongkok ada 1.400, India 1.300.
Dan penyakit langka itu 350 per juta orang.
Nah, hingga kini setidaknya terdapat lebih dari 7.000 penyakit langka di seluruh dunia.
Jumlah penyakit langka di seluruh dunia dan jumlah ini terus bertambah dengan ditemukannya penyakit langka yang baru setiap hari.

Sementara itu sulitnya diagnosis menyebabkan penyakit langka itu membutuhkan waktu hingga 8 tahun ya untuk mendapatkan diagnosis yang tepat.
Kebanyakan penderita mendapatkan diagnosis yang salah dua hingga tiga kali sebelum akhirnya mendapatkan diagnosa yang tepat.
Ya, dan dari seluruh penderita penyakit langka
Sehingga obat obat untuk penyakit langka ini ya langka juga dan juga mahal.
dan juga mahal
Kini lebih dari 450 vaksin dan obat-obatan ini tengah dikembangkan untuk mengobati penyakit langka.
Sementara pengembangan pengobatan penyakit langka menghadapi kendala ya, biasanya karena minimnya jumlah penderita.
Dan juga letak geografis penderita penyakit langka yang tersebar di seluruh dunia, termasuk di Indonesia yang bisa juga tersebar di seluruh negara.
Ya, awal tahun ini di Surabaya,
Jawa Timur, seorang bayi terlahir dengan menderita penyakit langka yang disebut inborn error of metabolism.
Penyakit ini tergolong langka karena hanya terjadi satu dalam 5.000 kelahiran.
Bayi Arsenio dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo, Surabaya.
Awalnya tubuh Arsenio lemas dan timbul luka di bibir.
Arsenio juga tidak mau menyusu pada ibunya.
Tapi ketika seminggu di rumah, dia dalam waktu.
Seminggu kurang 2 hari, dia sudah mengalami lemas dalam tubuhnya.
Terus dia nggak mau mengasupan ASI.
Jadi di bibirnya itu timbul sariawan, jadi seperti luka seperti itu.
Inborn error of metabolism adalah terjadinya kesalahan dalam proses metabolisme.
Hingga kini dokter belum bisa mengetahui secara pasti apa penyebab penyakit ini.
Beberapa kemungkinan adalah faktor genetis, virus,
Atau bahan-bahan toksin.
Jadi kesalahan dalam memetabolisme bahan-bahan makanan.
Baik protein, karbohidrat, glukosa, lemak, maupun hal-hal yang lain.
Nah, kesalahannya itu adalah pada enzim pada umumnya.
Bahwasanya bahan makanan itu dipecah di tubuh dengan enzim-enzim.
Kemudian dipakai oleh tubuh sesuai dengan kebutuhannya.
Dan kemudian dibentuk sel-sel baru dan sebagainya. Dalam
Itu sangat membutuhkan enzim yang tepat.
Jadi kalau ada suatu kelainan pada enzim itu,
Baik karena kurangnya enzim itu.
Atau kelebihan enzim itu.
Maka tentunya akan menyebabkan suatu kelainan metabolisme.
Sebenarnya penyakit ini bisa dideteksi lebih dini saat bayi masih dalam kandungan.
Kanzata Marindora, Surabaya.
Ya, dan setelah informasi berikut ini.
Kita akan membahas lebih jauh segala hal tentang rare.
Disorder atau penyakit langka khususnya di Indonesia.
Bersama sejumlah narasumber.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight.
Penyakit langka dapat terjadi dengan perbandingan satu kasus per 2.000 orang.
Nah, jumlah penduduk Indonesia itu sekitar 250 juta.
Orang, sehingga diperkirakan ada sekitar 125 ribu orang penderita untuk satu jenis penyakit langka.
Dengan lebih dari 7.000 jenis penyakit.
Maka jumlah penderita penyakit langka di Indonesia itu bisa mencapai jumlah yang cukup besar.
Menurut data Kementerian Kesehatan,
Jenis penyakit langka yang terdapat di Indonesia itu cukup beragam.
Untuk jumlah penderitanya saat ini terdata.
Ada 25 anak yang terlahir dengan Cornelia de Lange Syndrome.
Dan tiga di antaranya telah meninggal.
Kemudian ada 32 orang terlahir dengan Pierre Robin syndrome.
Di antaranya telah meninggal pada usia kurang dari 1 tahun.
Dan satu penderita meninggal pada usia kurang dari 2 tahun.
Berikutnya ada empat orang dengan Treacher Collins syndrome.
Yang terdiri dari dua anak-anak dan dua orang dewasa.
Bagaimana mekanisme faktor genetik mempengaruhi kelahiran seorang anak?
Hingga memiliki kelainan gen atau rare disorder.
Konselor genetik dari Rumah Sakit Medika Dramaga Bogor.
Kalau kita lihat ini dari tampangnya ini masih anak SMA.
Atau paling nggak masih kuliah ya.
Masih muda sekali dokter kita ini.
Tapi ternyata pakar dalam genetika.
Jadi latar belakangnya juga genetik ya.
Kita sebutkan tadi rata-rata dari rare disease.
Atau rare disorder atau penyakit langka itu ada sekitar 7.000 ya. Katanya.
Ribu macam ya penyakitnya.
Dan kebanyakan itu memang faktor genetik.
Bisa ceritakan mungkin lebih dalam mengenai hal ini.
Ya, itu betul sekali.
Jadi memang ada sekitar 6.000 sampai 8.000 jenis penyakit langka.
Dan 80% memang disebabkan oleh
Persen ya?
Ya, minimal sudah ada datanya sekitar 80% itu memang karena genetik.
Apalagi apa kira kira yang membuat 80% itu karena genetik?
Dan apa yang tidak beres lah dalam genetik dari kedua orang tuanya?
Nah, ini yang menarik.
Jadi salah satu yang dikhawatirkan oleh masyarakat ketika berbicara tentang penyakit genetik.
Adalah pasti salah satu di antara kedua orang tuanya bersalah.
Atau bahkan mungkin dua-duanya bersalah gitu.
Padahal sebenarnya tidak selalu.
Jadi kita harus mengetahui apa yang disebut dengan.
Mungkin definisinya bagi kita yang masih awam apa maksudnya?
Secara sederhana adalah.
Penyakit genetik yang digolongkan atau dikelompokkan dalam autosomal resesif.
Memang betul membutuhkan dua unsur genetik.
Artinya dari ayah dan ibu.
Butuh satu unsur.
Nah, satu unsur ini seringnya
Walaupun tidak selalu ya.
Seringnya terjadi secara spontan.
Ini yang penting sekali diketahui masyarakat.
Karena apa? Di grup kita yang.
Kita beri nama Indonesia Rare Disorder itu.
Sebagian besar penyakit genetiknya disebabkan oleh autosomal dominan.
Atau diturunkan, diwariskan secara autosomal dominan.
Jadi yang satu itu hanya perlu satu unsur, bukan dari kedua orang tuanya. Iya.
Artinya apa? Artinya kedua orang tuanya normal.
Kemudian ketika terjadi proses konsepsi.
artinya apa artinya kedua orang tuanya normal

Masalahnya berlangsung di situ.
Dan ini adalah sesuatu yang di luar jangkauan pengetahuan manusia.
Dengan kata lain ada faktor takdir di sini.
Nah, ini artinya kita.
Faktor seleksi alam juga mungkin dalam.
Itulah yang disebut dengan mutasi genetik atau mutasi de novo.
Jadi memang ini sesuatu yang tidak bisa diprediksi.
Terjadi secara acak.
Dan ini ada proses evolusi juga di dalam.
Jadi pada saat konsepsinya itu, pembuahannya itu terjadi mutasinya.
Tapi kira kira ini apakah sudah ada studi yang menjadi faktor terhadap mutasi itu?
Sehingga menimbulkan yang disebut itu penyakit langka.
Inilah yang kita sebut dengan faktor risiko.
Jadi harus dibedakan ya antara faktor penyebab dengan faktor risiko.
Kalau faktor penyebab kita bisa bilang.
Oh, kalau orang kena infeksi Mycobacterium tuberculosis kena TBC.
Itu namanya faktor penyebab.
Oh, kalau orang merokok.
Itu kok ternyata secara signifikan lebih mungkin anaknya mengalami kelainan genetik.
Dibandingkan yang tidak merokok gitu.
Walaupun begitu tetap ada orang-orang yang merokok tapi anaknya kan nggak kena kelainan genetik.
Nah, itulah jadi bedanya di situ.
Jadi tidak semua orang yang merokok memang anaknya akan kelainan genetik.
Tapi sebagian besar bisa jadi iya. Gitu.
Jadi misalnya di rokok tidak bisa dikatakan bahwa ini adalah.
Faktor atau penyebab dari penyakit langka itu.
penyakit langka itu sendiri
Selain ini kan ada mutasi kan.
Jadi berarti sesuatu yang hanya bisa dideteksi dalam setelah anaknya lahir.
Atau apakah bisa dideteksi dalam kandungan?
Nah, ini pertanyaan yang luar biasa.
Karena justru salah satu kampanye penting dari Indonesian Rare Disorder adalah
Bagaimana supaya kita semua, baik masyarakat maupun praktisi kesehatan juga aware terhadap hal ini.
Bagaimana caranya supaya kita menyebutnya screening.
Screening dilakukan sebelum lahir ketika masih di kandungan.
Dan ini ada banyak penyakit-penyakit langka yang sebenarnya bisa dideteksi.
Tetapi sayangnya sampai saat ini kita belum punya program nasional untuk hal itu.
Sebagai contoh adalah penyakit langka yang disebut congenital adrenal hyperplasia.
Itu bisa dengan dilakukan pemeriksaan darah ya.
Nah, tetapi pemeriksaan darah ini bisa dilakukan segera.
Setelah lahir sebenarnya.
Cuman sampai saat ini kita belum.
Masih belum ya?
Jadi idealnya screening itu dilakukan pada masih janin masih ada di kandungan lah istilahnya.
Nah, dari 7.000 ya penyakit langka yang ada itu seberapa besar yang sudah ada yang bisa di screen itu sebelum.
Karena penyakit biasa biasa, penyakit yang normal aja istilahnya, normatif saja kan sudah cukup sulit untuk deteksi.
Apalagi penyakit langka kan.
Jadi sejarahnya sebenarnya ada yang menarik mengenai hal ini.
Di Amerika dulu ada penyakit yang disebut fenilketonuria.
Penyakit ini kalau seandainya berhasil dideteksi sejak awal ya.
Itu anaknya akan tumbuh bagus, dia bisa kuliah, dia bisa cemerlang seperti itu.
Tapi kemudian kalau dia kemudian makannya sembarangan dan dia mengkonsumsi zat-zat yang akan meningkatkan fenilketonnya.
Itu akan terjadi.
Intellectual disability.
Nah, seandainya kita bisa mencegah hal itu terjadi dengan melakukan screening tadi.
Maka akan banyak sekali yang bisa kita selamatkan kecerdasan.
Jadi sebenarnya kuncinya itu screening. Tapi kalau screening kan berarti fasilitasnya kan harus ada, dokternya juga ada.
Dan diagnosanya itu juga memang harus tepat kan yang untuk dilakukannya.
Ini kalau kita lihat ini dari kasus penyakit langka yang ada di seluruh dunia ini, kira-kira mana yang sudah mulai berhasil lah?
Istilahnya dicegah atau bahkan didiagnosa secara konsisten dan berhasil untuk disembuhkan. Berapa persen dari 7.000 itu?
Angka pastinya mungkin sulit untuk dikatakan ya, tetapi sebenarnya sekitar 25 jenis penyakit langka itu sudah berhasil dideteksi lewat screening di negara maju.
Di kita saya belum tahu kalau secara rutin ya.
tapi mungkin kalau di center center besar mungkin tidak ada yang bisa dikontrol ya

Di kita hanya bisa dilakukan pada keluarga-keluarga yang memang sudah terindikasi memiliki penyakit tersebut di anggota keluarganya.
Dr. Eka, kita akan teruskan dan kita mungkin akan lebih explore lagi kira-kira jenis-jenis dari penyakit langka ini apa-apa saja dan bagaimana kira-kira diagnosanya dan kansnya ya untuk penderitanya.
Dan memiliki anak yang divonis menderita penyakit langka ternyata membuat seorang ibu akhirnya mendirikan Indonesia Rare Disorders.
Cerita selengkapnya setelah informasi berikut ini, tetaplah bersama Insight.
Indonesia Rare Disorders atau IRD adalah sebuah kelompok yang memberikan dukungan kepada keluarga yang memiliki anggota keluarga dengan penyakit.
Temannya. Tujuan awal saya.
Kalau mereka tidak aware, tidak bisa mendiagnosa, bagaimana mereka bisa menangani anak-anak ini?
Hingga Mei 2016, Indonesia Rare Disorders telah memiliki lebih dari 100 anggota.
Sebagian besar di antaranya adalah para orang tua yang memiliki anak berpenyakit langka, termasuk Winanda.
Selain rutin menggelar pertemuan dengan tenaga medis.
Komunitas ini juga membangun komunikasi melalui media sosial untuk saling bertukar informasi mengenai penyakit langka ini.
Awalnya, Winanda prihatin dengan kondisi putri keduanya yang mengalami Pierre Robin Sequence Syndrome atau PRS.
Sudah lebih dari 2 tahun Kirana menderita penyakit yang langka ini.
Agar tumbuh kembangnya optimal, Kirana menjalani terapi satu kali setiap minggunya.
Fisioterapi dilakukan untuk merangsang kemampuan motorik kasarnya dalam bergerak.
Tujuan kita fisioterapi untuk menstimulasi dia.
Sehingga untuk perkembangannya.
Dia tidak telat, walaupun memang sekarang usia dia yang sudah 2 tahun dia baru bisa duduk.
Tapi itu udah termasuk bagus ya.
Karena dia awalnya dia memang perkembangannya dia lumayan agak jauh.
Dengan lingkar kepalanya dia memang kecil dan semua perkembangannya memang dia telat.
Usia 2 tahun dia duduk, kayaknya memang untuk keberhasilannya kemungkinan dia bisa sampai dia jalan insya Allah.
Salah satu tantangan terbesar.
Dalam menangani penyakit langka di Indonesia adalah minimnya fasilitas diagnosis.
Belum tersedianya laboratorium genetika yang lengkap.
Kerap membuat para penderita penyakit langka terlambat terdeteksi.
Selain tindakan medis.
Penderita penyakit langka juga sangat membutuhkan dukungan dari lingkungan sekitar.
Agar terus optimis menjalani hidup.
Victor Pangaribuan, Jakarta.
Nah, seberapa cepat mendeteksi penyakit langka yang diderita anak?
Yang baru lahir.
Lantas penanganannya pun seperti apa yang perlu dilakukan untuk pertama kalinya.
Telah bergabung bersama saya Winanda Bagio Saputri.
Penggagas Indonesia Rare Disorders, ibunda dari penderita Pierre Robin Syndrome.
Dan kita juga masih ditemani oleh Dr. Widya Eka.
Nugraha, konselor genetik dari Rumah Sakit Medika Dramaga Bogor.
Ya, Dr. Eka dan juga Mbak Nanda, halo, apa kabar?
Terima kasih bergabung bersama Insight.
Kita sekarang fokus ke ada penyakit langka yang namanya itu.
Pierre Robin, mungkin sebelum ke Nanda, saya mau tanya sama Dr. Eka.
Nama namanya cukup unik. Apakah ini mungkin penemunya ya?
Pierre Robin itu kayaknya nama seorang Prancis ya.
Apa yang kita ketahui mengenai penyakit Pierre Robin ini?
Ini sebenarnya ditemukan oleh dua orang, Pierre dan Robin.
Cuman di kemudian hari ketika ada anak dengan tiga gejala atau tiga tanda.
Yaitu berupa dagu yang kecil atau mikrognasia.
Atau dagu yang mundur ke belakang, retrognasia.
Kemudian ada cleft palate atau high arch palate.
Kemudian ada retroglossoptosis namanya.
Itu kemudian sudah cukup untuk sudah memadai untuk kita sebut sebagai Pierre Robin syndrome.
Nah, Pierre Robin syndrome ya. Jadi manifestasinya terhadap fisiknya itu kelihatan pas saat lahir.
Nah, dari segi kelangkaannya Pierre Robin ini seberapa langka sebenarnya?
Apakah cukup banyak ditemui di Indonesia?
Dan kalau ada itu kira kira berapa?
Dari teori memang prevalensinya 1 banding 8.000.
Dan kita tidak punya alasan untuk menganggap bahwa orang Indonesia lebih jarang mengalami Pierre Robin syndrome.
Nah, Mbak Nanda, anak Anda ya katanya didiagnosa Pierre Robin syndrome.
Bisa cerita sedikit apa dan kapan terdeteksi dan apa waktu itu kata dokter dan perlu pengobatan atau penanganan seperti apa?
Nah, seperti tadi yang udah dijelasin sama Dokter Widya.
Sama sih memang, ketika lahir dia sudah dibilang, "Bu, dagu anaknya kecil."
Tapi waktu itu memang hanya itu yang dikasih tahu.
Dan waktu itu.
Tidak disebutkan ini ada.
Disebutkan bahwa dia memang Pierre Robin.

sama ada pjb penyakit jantung bawaan

nah hanya tiga itu sih yang dikasih tahu ketika dia lahir masuk nicu dan memang satu bulan dirawat di rumah sakit
Nah, hanya tiga itu sih yang dikasih tahu ketika dia lahir, masuk NICU, dan memang 1 bulan dirawat di rumah sakit gitu kan.
Sampai ketika dia pulang pun seperti itu.
Jadi kan seperti tadi udah jelasin kan PRS itu kan ada tiga gejala utamanya gitu. Dia trias kan.
Hanya saja waktu itu ketika satu bulan itu dia dirawat, tidak semuanya terdeteksi.
Jadi yang diberitahu hanya dagunya kecil ya Bu, udah tidurnya miring ya atau tengkurap.
Oke, waktu itu saya tanya langit-langit mulutnya, kurang lebih bahasanya adalah.
Langit-langit mulut emang begitu, Bu.
jadi asumsi saya normal
Jadi asumsi saya normal.
Jadi kita baru tahu bahwa langit mulut anak saya itu juga tinggi sekitar umur 5 bulan deh.
Jadi ketika keluar dari rumah sakit hanya tiga itu. Hanya tiga itu.
Nah, itu waktu masih bayi mempengaruhi misalnya menyusu dan lain sebagainya, itu ada dampaknya.
Jadi memang karena dagunya itu kan kalau anak saya kebetulan lebih kelihatan sebenarnya mundurnya si retronya gitu.
Jadi karena dia dagunya seperti itu dikombinasikan dengan lidah dan langit mulutnya.
Akhirnya memang dia akan mengalami kesulitan makan, kesulitan minum, kesulitan menyusu.
Akhirnya pada akhirnya kesulitan menyusui itu kebetulan saya juga tahu dari konselor menyusui.
Karena kan kebetulan saya punya komunitas ibu menyusui juga sebelumnya.
Jadi saya tanya ke beberapa konselor menyusui yang saya kenal.
Pada akhirnya saya dapat informasi bahwa memang secara literatur anak dengan PRS memang beresiko akan tertutup jalan nafasnya jika dia menyusu langsung.
Jadi waktu itu saya nggak berani.

Pada akhirnya satu tahun pertama, sekitar satu tahun pertama itu saya eksklusif.
Ya. Hanya perasa aja.
Nah, sekarang anaknya umur berapa, Nanda?
Sekarang dia sudah 2 tahun. Sudah 2 tahun.
Nah, bagaimana pertumbuhannya sekarang?
Dan dari segi ini kan tadi dari fisiknya ya. Ini.
Dari fisiknya sekarang seperti apa?
Dan dari segi mentalnya itu seperti apa pertumbuhan?
Kalau dari fisik, memang dari kandungan dia memang ada gangguan pertumbuhan.
Jadi hingga kini memang kecil.
Kecil ya. Kecil. Jadi berat badan juga.
Kalau dibandingkan dengan anak seusianya dan jenis kelamin yang sama seperti dia, memang dia lebih kecil.
Jadi kalau kita lihat di kurva pertumbuhan juga posisinya memang ada di bawah.
Dia ada di posisi Z-score-nya itu ada di -3.
Dan memang dari lahir posisinya di situ.
Gitu. Jadi selain itu seperti apa?
Pun dia terlambat karena kebetulan kalau.
Sudah bisa jalan atau belum?
Belum bisa, jadi 2 tahun belum bisa jalan. Belum.
Karena memang dia ada global developmental delay juga.
Jadi memang kebetulan dia mikrosefali juga.
Dan memang banyak defect lainnya.
Jadi tidak hanya PRS sebenarnya.
Nah, waktu itu dapat informasi yang cukup tidak dari
Dokter sama sekali tidak.
Makanya ketika saya boleh bawa pulang anak saya, ya dikasih tahu cuma itu.
Bu, anaknya dagunya kecil ya.
Terus dia tidurnya miring.
Bahkan jangankan informasi yang cukup.
Jujur waktu itu bahkan jantung yang dikatakan ada sedikit lubang yang katanya akan menutup spontan itu saya nggak disuruh.
Sedikit uang, padahal ini kedengarannya kan cukup fatal kan.
Apalagi ini kan jantung ya.
Mungkin karena kecil ya.
Mungkin dianggap akan menutup spontan.
Tidak ada instruksi untuk periksa kembali gitu.
Untuk kontrol kembali itu tidak ada.
Jadi sampai sekarang tidak perlu, masih rutin ke dokter untuk melakukan pemeriksaan?
Pada akhirnya kami orang tuanya bergerak sendiri.
Dan membuat ini ya, Indonesian Rare Disease Community itu ya.
Setelah jangka waktu yang lama sih.
Tapi untuk anak saya sendiri pada akhirnya ketika dia berusia sekitar 3 atau 4 bulan kita baru mulai bergerak lagi.
Karena saya merasa memang ada yang nggak beres gitu.
Dari dia yang nggak respon dengan mainan berwarna cerah gitu.
Dia yang nggak respon dengan suara yang pelan.
Akhirnya kita coba bawa ke neurologis untuk anak.
Di situ kita baru tahu kalau ternyata dia mikrosefali.
Sampai sekarang muncul diagnosa lain-lain lainnya lagi.
Yang di luar Pierre Robin syndrome itu.
Mungkin Dr. Widya Eka bisa lebih jelas lagi.
Apa sih sebenarnya dari segi manifestasi fisiknya, mentalnya, dan perkembangannya ke depannya?
Memang yang kita bisa harapkan lah dari seorang anak penderita Pierre Robin syndrome ini.
Jadi Pierre Robin syndrome ini dibagi dua sebenarnya.
Ada yang isolated.
Udah itu aja, trias itu aja.
Atau yang dia sindromik.
Artinya bagian dari suatu sindrom lain yang belum diketahui.
Yang jelas kalau dari Kirana ini.
Dia jelas merupakan suatu sindromik.
Tapi kita belum tahu, ini masih puzzle.
Kita baru dapat potongan. Karena di
Itu juga ada jantung.
Dari segi pertumbuhan mentalnya juga terbelakang.
Berat badannya juga kurang.
Dan sampai sekarang masih belum bisa jalan ya.
Tapi kalau mental dikatakan kurang.
Saya masih agak ragu.
Maksudnya belum ada diagnosa itu.
Kalau soal retardasi mental belum.
hanya mungkin belum saja
Ya mudah-mudahan jangan dong, Mbak.
Maksudnya belum bisa bicara atau belum bisa.
Sejauh ini masalah belum bisa bicara atau belum bisa jalan.
Itu lebih ke GDD-nya.
Jadi memang karena secara global.
Perkembangannya dia memang tertunda.
Pertumbuhan yang tertunda.
Kalau pertumbuhannya memang terhambat dari sejak dalam kandungan.
Jadi ke depannya seperti apa?
Apakah memang ada ke sananya?
Jadi memperlambat semua unsur pertumbuhan seorang anak atau bagaimana?
Kalau anak dengan suatu penyakit genetik atau rare disorder.
Itu masing-masing punya titik optimalnya sendiri.
Memang kadang berhubung diagnosisnya aja kita belum tahu.
Ibaratnya gitu ya.
Tentunya titik optimalnya juga kita belum tahu juga nih gitu.
Jadi yang bisa kita lakukan adalah ke depannya berikan yang terbaik.
Mudah-mudahan dengan demikian titik optimalnya tercapai.
Walaupun mungkin itu bisa jadi sama dengan anak lain.
Bisa jadi tidak sama atau bahkan bisa jadi lebih.
Mudah-mudahan ini hanya perlambatan dari awal saja, tapi nanti bisa ngebut.
Nah, Nanda ini kan membuat komunitas rare disorder ya Indonesia.
Ini tujuannya persisnya untuk apa sih?
Dan kira-kira sudah berapa anggotanya sekarang?
Sekarang kalau yang memang khusus penyandang rare disorders itu.
Kita kan ada grup WhatsApp.
Tapi memang tidak semuanya penyandang juga.
Ada yang seperti Dokter Widya, memang dia konselor genetik.
Ada juga yang psikolog gitu.
Tapi secara umum kalau di WhatsApp sendiri kita ada 90.
Waktu itu kira-kira tujuannya apa membuat grup seperti ini?
Gini, kalau dulu awalnya saya hanya berpikir untuk PRS.
PRS itu sedikit.
Nah, akhirnya saya coba ngobrol dengan teman yang lain nih.
Yang Cornelia de Lange itu kan.
Sama yang Treacher Collins.
Saya bilang, kalau saya bicara sendiri buat PRS, apa artinya suara saya?
Sementara teman-teman yang di PRS juga cenderung pasif gitu kan.
Harapan saya kembali lagi ke awareness.
Karena saya merasakan betapa sulitnya gitu.
Betapa sulitnya saya harus membuka semua yang ada pada Kirana gitu.
Kita mesti kayak ketok pintu ke dokter dan biar bagaimanapun.
Kan kita nggak boleh.
Maksudnya kalau saya sendiri berpikir bahwa.
Saya nggak bisa dong sama dokter tuh saya kayak ngatur dong.
ternyata nggak mungkin
Loh, saya Google ini dan ternyata begini Begini. Nah, ya kan.
Bisa begitu kan.
Nggak mungkin begitu kan.
Jadi kan harus pelan gitu kan.
Misalnya, kok kayaknya anak saya begini, apa benar seperti ini?
Artinya kan kita mesti punya strategi komunikasi sendiri dengan dokter juga.
Dan tidak semua dokter mau menerima itu juga gitu loh.
Jadi benar bahwa awareness itu masih rendah sekali.
Nggak sedikit loh dokter yang saya bilang anak saya Pierre Robin syndrome.
Dan bagaimana seterusnya.
Terus akhirnya baru googling.
Baru browsing juga dan akhirnya baru, oh iya, saya baru tahu nih gitu.
Jadi tujuan awalnya memang kembali ke awareness gitu.
Harapannya memang anak-anak yang lahir dengan kelainan langka ini.
Bisa terdeteksi lebih awal.
Jadi penanganan jangka panjangnya akan lebih baik.
Tujuan utamanya optimalisasi.
Ya, dan juga kan support group juga secara emosional kan diperlukan.
Motivasi dan lain sebagainya.
Supaya tidak merasa sendiri ya dalam menghadapi masalah ini atau cobaan seperti ini.
Kita break sebentar ya, Dokter Eka dan juga Nanda.
Memang gejala penyakit langka sering kali mirip dengan penyakit lainnya.
Nah, seperti pada penyakit misalnya autoimun ITP atau idiopatik trombositopenia purpura.
Ini gejalanya mirip dengan gejala penyakit misalnya demam berdarah.
Pembahasannya akan kita lanjutkan sesaat lagi.
Ya, masih dalam Insight dan topik kita malam ini mengenai penyakit langka atau rare disorders.
Mengidap penyakit autoimun ITP.
Nah, sejak usia 5 tahun teman kita Marisha Cordoba.
Sering mengalami pendarahan dan sempat mengalami koma.
Namun ia tidak menyerah dan melalui yayasan yang didirikannya, Marisha ingin membantu sesama penderita ITP.
Mari kita lihat ceritanya.
5 tahun sudah Marisa Cordoba menjalani kehidupan dengan idiopathic thrombocytopenic purpura atau ITP.
ITP merupakan penyakit autoimun yang membuat trombositnya hanya berkisar 8.
Normalnya, manusia memiliki 150.
namun manusia memiliki satu ratus lima puluh trombosit
Penyakit ini membuatnya hanya mampu beraktivitas 5 hingga 7 jam sehari.
Marissa pun sempat mengalami koma hingga berhari-hari.
Namun, di titik terendah inilah mujizat datang.
Ia pun memilih bertahan dan melawan penyakitnya.
Tersadar justru ketika saya sedang mengalami koma.
Di hari keempat itu anak saya berdoa.
Katanya begini ya Tuhan.
Jangan biarkan Mami masuk rumah tanah.
Berikan kesembuhan untuk Mami.
Pada waktu itu anak saya baru saja berusia 3 tahun.
Dan itu yang kemudian menyadarkan saya.
Ternyata saya dengan autoimun ini masih dibutuhkan loh.
Oleh seorang gadis kecil.
Nah, itu awal mulanya saya kemudian bersemangat lagi.
Dan kemudian bertekad untuk menyebartularkan seluruh pengalaman saya.
Dan mengabdikannya untuk banyak orang.
Hidup dengan penyakit yang ditandai dengan banyaknya memar dan pendarahan ini juga dialami Tanti Sabto.
Perempuan 42 tahun ini didiagnosa mengidap ITP pada 2006 lalu.
Saat sedang terpuruk karena penyakit langka.
Ia justru ditinggalkan sang suami yang tak bisa menerima kondisi Tanti saat itu.
Namun, Tanti berhasil bangkit.
Trombosit hanya 3.000.
Saat itu saya nggak tahu harus kayak gimana ya.
Pokoknya antara hidup dan mati saat itu.
Karena dengan kondisi saya seperti itu, saya malu dengan lingkungan saya.
Malu dengan semua orang-orang lingkungan saya.
Sampai akhirnya bisa merusak semuanya, termasuk hubungan keluarga.
Marisa dan Tanti hanya dua dari sekitar 1.000 penderita ITP di Indonesia.
Kini, mereka yang tergabung dalam Marisa Cordoba Foundation.
Terus memberikan edukasi dan motivasi terhadap siapa saja.
Terutama para penderita ITP untuk terus mengangkat kepala.
Menatap hidup tanpa gentar.
Maria Sarjana, Jakarta.
Pemirsa, ITP atau panjangnya idiopatik trombositopenia purpura.
Ini termasuk salah satu penyakit langka yang menyebabkan penurunan jumlah trombosit.
Nah, untuk mengulasnya lebih dalam telah hadir di studio Marisa Cardoba,
Penyandang ITP yang juga pendiri Yayasan ITP Indonesia.
Juga masih ditemani oleh Winanda Bagio Saputri.
Penggagas Indonesia Rare Disorders, dan tentu saja Dr. Widya.
Nugraha, konselor genetik dari Rumah Sakit Medika Dramaga Bogor.
Dan juga Nanda dan Dr. Widya Eka.
Tadi kita sudah belajar sedikit mengenai penyakit langka ini. Kata.
Dan sampai saat ini juga masih jelas apa yang membuat penyakit ini terjadi.
Tapi kemungkinan besar karena pada saat pembuahan ya.
Mutasi waktu conception ya, pada saat pembuahan itu.
Salah satu yang kita telah bahas adalah Pierre Robin syndrome.
Tapi juga ternyata ada yang namanya ITP, ini berkaitan dengan darah ya.
Trombosit di darah ini.
Dan ternyata Marisha menderita ya ITP.
Bisa bercerita ini persisnya tahu menderita ini kapan dan penanganannya seperti apa.
Dan kalau tidak salah kan sekarang sudah memiliki anak dan normal ya anaknya.
Jadi dulu waktu berusia 4,5 tahun, orang tua menemukan banyak memar-memar di seluruh tubuh.
Selain memar-memar, kemudian
Karena jatuh waktu itu?
Jadi begitu apa namanya, spontan aja.
Dan itu ditemukan di sekujur tubuh.
Tidak ada benturan, tidak ada apa pun gitu, trauma apa pun.
Kemudian disusul dengan adanya bintik-bintik merah.
Ketika konsul ke dokter terdekat, karena kami pikir waktu dulu ini mungkin hanya memar biasa.
Oleh dokter dikatakan, jangan khawatir ibu, ini istilahnya hanya dicubit setan.
Begitu. Dokternya bilang dicubit itu istilah medis dari mana? Dicubit setan.
Intinya nggak perlu khawatir lah.
Terus kemudian pulang ke rumah, 3 minggu berselang kok makin bertambah banyak memar dan bintik.
Bintik merahnya. Bahkan.
Marisa masih ingat waktu itu, Mas?
Sakit nggak memarnya?
Jadi memang beda dengan memar kalau karena trauma.
Karena trauma itu kan sakit.
Ini tidak sama sekali.
Terus kemudian berkembang ke ada mimisan, perdarahan gusi.
Nah, ini yang membuat kemudian makin khawatir.
Akhirnya dirujuk ke rumah sakit besar RSCM.
Dokter lain lah. Iya.
Uh.
Karena ada perdarahan, oleh karena itu ditangani bagian hematologi.
Barulah setelah itu karena ada kecurigaan dengan trombosit yang menurun drastis.
Dari normalnya 150.000 sampai 400.000 per mikroliter darah.
Itu hanya 1.000 saja.
Jadi jauh lebih sedikit daripada orang normal ya.
Tapi tidak ada rasa lemas dan lain sebagainya.
Jadi sekolah tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Tidak sering sakit misalnya?
Tidak sering sakit.
Kok bintik-bintik merah gitu tanpa ada demam dan lain sebagainya.
Akhirnya karena ada kecurigaan ke arah autoimun jenis ITP tadi.
Dokter menyarankan untuk ada satu tes namanya bone marrow puncture.
Jadi diambil cairan tulang sumsum belakang ya. dari ini
Prosesnya seperti dibor lah ya.
Nah, dari situ tegaklah diagnosa bahwa itu ITP atau ITP.
Nah, sejak saat itu Apa pengobatan atau terapi yang diberikan? pengobatannya Pengobatan lini pertama itu diberikan steroid.
Karena memang disertai perdarahan pada waktu itu.
Tapi itu juga berlangsungnya hanya sekitar 2 bulan.
Dimasukkan dosis tinggi dulu, kemudian tapering off.
Sampai benar-benar lepas obat walaupun dengan trombosit sangat rendah.
Jadi memar-memarnya kelihatan berkurang.
Memar-memar kelihatan berkurang dan ternyata ini berkaitan erat dengan pola hidup.
Jadi ternyata yang mengalami autoimun itu produktivitasnya kan memang menurun.
Jadi dari sisi aktivitas pun harus begitu dikelola dengan baik.
Waktu puber bagaimana kan ada menstruasi dan lain sebagainya.
Jadi pada waktu itu dengan posisi tidak minum obat lagi.
Trombosit pun tetap rendah.
Hanya karena pola hidupnya sudah sangat teratur sehingga tidak terlihat sakit gitu.
Masalah datang itu pada saat berusia 11 tahun pertama kali menstruasi.
Jadi karena memang pada waktu itu aktivitas juga lagi ininya apa aktif-aktifnya.
Yang seharusnya. Masuk teenager soalnya.
Yang seharusnya dengan ITP itu atau.
itu harus dikembangkan
Tidak boleh aktivitas high impact, seperti misalnya olahraga voli itu udah nggak bisa lagi.
Atau lari gitu, itu udah nggak bisa lagi.
Dan berbarengan dengan masa menstruasi pertama kali.
Sehingga itu jadi berlebihan sekali.
Dan satu hari itu menghabiskan 60 pembalut plus 5 pampers dewasa.
Jadi terus ya. Sehingga penanganannya juga
Iya, penanganannya juga harus ekstra. Nah.
Pada kasus ITP ketika terjadi perdarahan barulah obat-obatan itu masuk.
Nah, pada waktu itu karena kasusnya berkaitan dengan menstruasi.
Sehingga ada dua dokter kolaborasi.
Ada ginekolognya juga.
Yang kemudian saya akhirnya harus diatur siklus menstruasinya menjadi 6 bulan sekali.
Sampai akhirnya ketika usia 17 tahun itu kembali normal.
Jadi siasat-siasat seperti itu.
Jadi sebenarnya bisa ya kalau ditangani dengan baik ya.
Obat-obatannya juga.
Ketika melahirkan. Ini bagaimana?
Karena kan apalagi melahirkan ini kan pasti pendarahannya kan luar biasa.
Dulu juga itu yang jadi kecemasan saya waktu sebelum ada proses menikah dan lain sebagainya.
Tapi ternyata pada saat melahirkan, ya teknologi sekarang juga udah semakin maju.
Dan memahami bahwa ITP itu sebetulnya trombositnya pada saat tertentu bisa kita katrol.
Untuk pengamanan sampai dengan masa pemulihan.
Seberapa langka ITP ini khususnya di Indonesia dan pengetahuan kita ya dunia medis terhadap
Apalagi ini diagnosa pertama dicubit setan itu kan cukup mengkhawatirkan.
Kalau ke dokter memberikan diagnosa semacam itu.
Apa ini sebenarnya penyakit ini?
Jadi sebenarnya ITP itu dulu memang namanya idiopathic thrombocytopenia purpura.
Tapi kalau sekarang mungkin karena sudah.
Cukup jelas ya bahwa ini kemungkinan besar autoimun.
Kita ganti menjadi immunogenic thrombocytopenia purpura.
Nah, Masih sama.
Ini susahnya untuk ITP aja lebih gampang.
Jadi ITP ini kurang lebih 1 banding 10.000 sebenarnya.
Itu di Amerika. Kalau di tempat lain ya kurang lebih sama.
Ya mungkin sama ya.
Yang menarik adalah ketika masa pendidikan itu sebenarnya banyak loh.
Anak-anak itu masuk rumah sakit dengan diagnosis ITP.
Dan ini menarik buat saya karena mungkin entah ini.
Menurut saya sih bukan masalah overdiagnose ya.
Atau bagaimana, mungkin memang benar.
Jadi di daerah.
Kan kalau center pendidikan pasti besar rumah sakitnya.
Daerah merujuk ke sana banyak gitu.
Artinya kasus-kasus semacam ini bukannya jarang banget juga gitu.
Dan mungkin awal-awalnya juga tidak paham ya.
Kenapa pendarahan ini terjadi.
Dia Marisa sendiri itu normal.
Jadi kemungkinan tidak harus ya memiliki anak yang juga memiliki penyakit yang sama.
Apalagi ini faktor genetik padahal.
Kalau pada ITP itu faktor genetiknya mungkin lebih kepada faktor risiko.
Daripada faktor penyebab.
Karena antibody atau masalah autoimun itu kompleks sekali.
Kita tidak bisa bilang bahwa orang dengan gen X.
Pasti anaknya nanti autoimun X.
Itu belum tentu.
Tapi di usia yang berbeda dengan ibunya misalnya.
Misalnya nanti ibunya 5 tahun.
Nanti anaknya bisa jadi muncul di usia 20 tahun.
Misalnya seperti itu.
Harus dimonitor terus menerus.
Mungkin sebelum kita break.
Marisa juga punya yayasan ITP, tujuannya untuk apa?
Dan berapa anggotanya?
Yayasan ini didirikan pada tahun 2012.
Bersama para dokter dan pemerhati.
Tujuannya adalah untuk mengedukasi masyarakat mengenai penyakit autoimun.
Dan bahwa penyakit ini bisa dikelola dengan pola hidup yang selaras dengan alam.
Sehingga pemerintah melalui Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Juga telah turun langsung meresmikan ini sebagai program nasional sejak tahun 2000.
Baik, dan berguna sekali ya.
Penting harus ada informasi dan juga komunikasi yang jelas mengenai penyakit penyakit langka ini.
Kita break sebentar ya.
Kita akan lanjutkan.
Sejauh mana penanganan penyakit-penyakit langka di Indonesia.
Pembahasannya kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Dan kita lanjutkan kembali pembahasan mengenai penyakit-penyakit langka.
Dan sejauh mana penanganannya di Indonesia.
Saya ditemani oleh Winanda Bagio Saputri, penggagas Indonesia Rare Disorders.
Yang memiliki anak yang berusia 2 tahun dengan Pierre Robin Syndrome.
Salah satu penyakit langka.
Dan juga Marisa Cardoba, penyandang penyakit langka ITP.
Tapi sekarang sudah berhasil untuk hidup normal akibat pola hidup yang sesuai.
Dan juga ditemani Dr. Widya Eka Nugraha dari Rumah Sakit Medika Dramaga.
Bogor.
Marisa, Nanda, dan Dr. Eka.
Kalau kita kan tadi fokus ya terhadap penyakit langka khususnya Pierre Robin dan ITP.
Tampaknya kalau autoimun ini penyakit autoimun.
Kemungkinan dengan penyakit ini apakah lebih rentan terhadap penyakit-penyakit lainnya?
Itu sangat bergantung pada jenis penyakit autoimunnya.
Jadi kalau secara umum untuk ITP atau ITP ini.
sebenarnya sama saja dengan populasi lain
Dengan populasi normal.
Kecuali satu, bahwa ketika terdapat rangsangan ya.
Kita punya banyak rangsangan.
Katakanlah misalnya infeksi virus.
Virus common cold atau yang lainnya.
Pilek dan lain sebagainya mungkin bisa lebih.
Bagi orang lain mungkin cuma pilek aja.
Tapi bagi orang dengan ITP itu bisa membuat trombositnya kemudian didestruksi oleh sistem imun.
Ini bagaimana, Marisha?
Apalagi kan di Indonesia ini kan orang sering kena misalnya demam berdarah dan lain sebagainya kan.
Yang ada kaitannya dengan trombosit.
Ini sering misalnya terserang penyakit penyakit lain akibat ITP ini atau?
Sejauh disiplin menerapkan pola hidup yang tepat sih itu bisa dikendalikan semua.
Jadi kita sampai mengatur pola makan.
Dari mulai bangun tidur, Jadi apa contohnya dalam satu hari itu apa apa saja yang dikonsumsi?
Contohnya nih, begitu bangun tidur kita melakukan yang namanya detoksifikasi.
Ya, ini sih tergantung case-nya.
Balik lagi, tapi secara umum.
Kita melakukan yang namanya oil pulling.
Jadi minum VCO, kumur-kumur, kemudian ditelan.
Minum satu gelas air putih, kemudian jam 6 pagi itu untuk mencegah kita dari batuk dan flu.
Untuk stamina juga kita rutin minum blender jus dari kencur, jahe, dan kemudian ditambah madu, perasan jeruk nipis yang seperti itu.
Dan ini rutin dilakukan?
Jam 9 pagi dan 3 sore kita makan buah potong.
Jam 6 sorenya kita makan protein hewani dan sayur.
Jadi betul-betul keseimbangan pola makan.
Kalau olahraga juga?
Berapa kali seminggu?
Menit dalam sehari.
Jamnya jam 7 sampai jam 7.30.
Jadi masih harus terkena paparan sinar matahari yang sehat.
Nah, Nanda, Kirana, anak Nanda kan sekarang berusia 2 tahun.
Yang Pierre Robin syndrome-nya itu sendiri sudah bisa ditangani atau bagaimana kira-kira saat ini?
Rupiah robust sendiri, kami memang selama ini kan wait and see.
Dan kebetulan memang bulan November tahun kemarin kita lakukan MRI, itu hasilnya sudah dagu, lidah, dan palatumnya itu sudah.
Sudah tumbuh mulai normal.
Bagus lah kalau.
Kalau untuk PRS-nya.
Kebetulan kan dia banyak defect-nya, Mbak.
Jadi yang lain-lain ini masih cukup membuat teka-teki silang.
Nah, itu apa kira-kira yang lain-lainnya ini?
Kan tadi kan disebut masih agak lambat pertumbuhannya, perkembangannya.
Itu masih belum ada namanya.
Jadi kalau perkembangannya sendiri memang sepertinya memang efek samping dari dia mikrosefali tadi.
Lalu pendengaran juga dia ada mild hearing loss kan.
Mata pun sampai saat ini masih eksotropia sensoris.
Dia ada laringomalasia juga, ada PJB juga tadi kan.
Cuma sudah dioperasi, sudah diangkat, meskipun menyisakan sirosis biliar juga.
Dan itu masih dipantau sampai sekarang.
Dia juga ada puborectal sling syndrome.
Lalu ada skoliosis tumor.
Dia ada skoliosis sedikit gitu.
Tapi kalau kata dokter sih nggak apa-apa.
Harapannya kalau dia makin besar, ototnya makin kuat, skoliosisnya akan membaik.
Saat ini yang kita lagi agak bingung memang.
Dari kondisi tiroidnya, fungsi tiroidnya yang tanda tanya.
Karena dipantau di hasil lab dia termasuk hiper.
Tapi memang tinggi sedikit gitu.
Tapi gejalanya nggak cocok.
Padahal usianya baru 2 tahun ya.
Dokternya pun bertanya-tanya, ini kenapa ya?
Ini ada dokter di sini.
Mari kita tanyakan kepada dokter. Ini.
Ini kenapa ya?
Dan kira-kira ini semua berkaitan dengan Pierre Robin syndrome-nya.
Atau ada hal-hal yang lain di luar itu?
Yang memang harus memerlukan penelitian diagnosa yang jauh lebih tepat.
Sehingga tahulah penanganan yang lebih tepatnya seperti apa ke depannya.
Kalau saya bilang Pierre Robin syndrome pada kasus Kirana ini cuma bagian kecil dari puzzle yang lebih besar.
Nah, puzzle yang lebih besar ini datangnya tidak setiap waktu.
Jadi umur sekian baru ketahuan kalau dia ternyata punya, oh ada misalnya gangguan retina atau gangguan jantung atau gangguan lainnya.
Dan ini butuh suatu penanganan suatu tim sebenarnya. Tidak.
Mungkin dikerjakan seorang dokter sendiri.
Jadi tim yang secara komprehensif mengenali diagnosis, mengumpulkannya dan menganalisisnya.
Nah, kalau kita di Indonesia ini kan namanya penyakit langka.
Sementara penyakit yang tidak langka saja mungkin kita sudah kewalahan ya dari segi jumlah dokternya, keterampilannya, dan juga pelayanan puskesmas, apalagi kalau tinggal di daerah.
Nah, bagaimana Dokter Eka, inilah dunia medis kita dalam menangani ya penyakit-penyakit langka seperti ini.
Apa yang masih perlu dilakukan atau diadakan?
Fasilitasnya maupun dari segi keterampilan dokter itu sendiri.
Ya, memang kuncinya sebenarnya ada pada awareness sih.
Awareness ini tentu meliputi tidak hanya masyarakat ataupun dokter, tapi juga dari pemerintah.
Harusnya ada alokasi.
Kan kalau dari sisi pengertian penyakit langka sendiri di Indonesia itu yang sudah pernah dicetuskan adalah kurang dari 1 banding 2000.
Artinya harusnya ada alokasi untuk yang kurang dari satu banding.

Alokasi inilah yang bisa digunakan untuk membentuk tim-tim tadi.
Jumlah penyakit langka ternyata sampai 7 ribuan ya.
Tadi kita sebut ada yang namanya juga Treacher's Collins dan Cornelia de Lange ya.
Ini bisa ceritakan sedikit ya dari apa, dari segi manifestasi fisiknya itu seperti apa penyakitnya dan apakah sudah ada ini diagnosa yang tepat dan penanganan yang tepat.
Jadi memang kalau untuk Treacher Collins syndrome dan Cornelia de Lange itu cenderung lebih mudah diamati dari karakteristik fisik wajah terutama.
Ini mungkin perlu orang tua di rumah yang sedang menonton, mungkin kita ingin tahu kira kira simptom yang harus kita awasi itu apa apa saja.
Jadi memang kalau pada Treacher Collins syndrome utamanya adalah hipoplasi ya, atau kegagalan atau gangguan pada pembentukan tulang pipi.
Jadi bayangkan ketika seseorang tidak punya tulang pipi.
Otomatis maka mata itu akan jatuh, jatuh terutama dari sisi luar.
Oke, kalau Cornelia de Lange mungkin singkat saja apa simptom-simptomnya yang harus diperhatikan?
Yang paling khas adalah terjadi namanya sinoviris. Sinoviris itu alisnya menyatu bentuk huruf M seperti itu.
Kemudian nanti ada juga banyak sebenarnya defeknya yang mengancam nyawa. Ini yang lebih penting.
Seperti misalnya ada gangguan pada saluran cernanya.
Baik, terima kasih banyak, dokter. Jadi mungkin ada simptom-simptom yang harus kita waspadai ya.
Terima kasih banyak Marisa dan Nanda sudah sharing dan semoga juga penanganannya juga berjalan dengan baik.
Dan kita harap juga Karina bisa tumbuh sehat dan kuat dan normal.
Dan kita juga senang sekali bertemu seorang dokter muda dan ahli genetika juga.
Kelihatannya Indonesia membutuhkan ya ilmu-ilmu seperti ini.
Sekali lagi ya, terima kasih banyak.
Iya, pemirsa, hingga saat ini masih belum ada jumlah pasti pengidap penyakit langka di Indonesia.
Selain itu, informasi dan sarana pengobatan untuk penyakit langka juga masih kurang.
Oleh sebab itu pemerintah diharapkan segera membangun fasilitas kesehatan yang lebih lengkap dan juga terjangkau agar penyakit langka dapat dideteksi lebih dini lagi.
Sehingga kualitas hidup dari penyandang penyakit langka dan juga penanganan jangka panjang pengobatannya juga bisa lebih baik.
Ya, demikian Insight kali ini. Saksikan Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Terima kasih banyak, sampai jumpa dan bye-bye.
terima kasih banyak